Jangan ganggu kami ya.
Gimana kalau malam ini tidur sama abang?
Berani juga itu cewek.
Kurang ajar nih cewek.
Non Ratu nggak cerita ya?
Non Ratu itu datang ke rumah Bapak.
Dia minta uang.
Katanya Non Ratu lagi butuh uang 30 juta, Mas.
Apa Ratu minta uang ke Pak Ferry?
Non Ratu sampai rela berlutut-lutut di kaki Bapak.
Akhirnya Bapak bilang.
Bapak mau memberikan
Mau balik lagi pulang ke rumah.
Dan meninggalkan Mas Rama.
Non Ratunya nggak mau, Mas.
Akhirnya Non Ratu pergi lagi deh, Mas.
Dia melakukan itu semua buat gue.
Gue malah membentak dia.
Ratu ada di mana?
Ratu!
ratu lu ada dimana
ratu lu ada dimana
Mana?
Gue pengen minta maaf sama lu, Ratu.
Cuman lo ada di mana?
Kamu akan tinggal di sini.
Kamu suka kan?
Aku dengar kamu suka banget warna putih.
Makanya seluruh rumah ini.
Aku hias sama warna putih.
ratu lu ada dimana
Sesuai sama selera kamu.
Kita lihat kamarnya yuk.
Kamu gak suka ya?
Kalau kamu nggak suka nggak apa-apa kok, bilang aja.
Nanti kita cari rumah yang lain buat kamu.
Enggak, aku suka kok.
Bener kamu suka?
Aku pulang dulu ya, Ra.
Kalau kamu perlu apa-apa, telepon aja.
Aku tahu kamu pasti bakalan bosan banget di rumah sendirian.
Makanya biar nggak bosen.
Terima kasih ya.
Permisi dulu ya.
Eh, Rama, lo ke mana aja sih?
Disuruh beli gas malah ngilang.
Gue nyari Ratu, Do, cuman gak ketemu.
Ratu tadi ke sini nyariin lo.
Iya, tadi dia ke sini, cuman karena lo nggak ada, akhirnya dia pergi lagi.
Terus dia sekarang ke mana?
Ya, yang mana gue tahu, mesti lu dong yang harusnya tahu.
Emang kenapa sih? Lo ada masalah lagi sama dia?
Aldo, tapi kalau kamu yang ada di posisi laki-laki itu,
Ya nggak mungkin gue maafin lah.
Yang pasti gue bakal pergi ninggalin dia.
Ya rugi lah gue.
Kalau perlu gue racunin.
Aku gak pantas lagi buat kamu.
Sebaiknya kita udah gak usah ketemu.
aku mau tidur
Ratu, kamu udah bangun ya?
Gimana? Semalam tidurnya enak kan?
Ngapain kamu tidur di situ?
Semalam waktu di jalan, tiba-tiba aku khawatir sama kamu.
Makanya aku balik ke sini untuk jagain kamu.
Aku udah beliin kamu sarapan loh.
Aku kesepian kalau makan sendiri.
Nanti malam kamu mau nggak nemenin aku makan?
Iya, aku mau banget.
Ya udah aku tunggu ya.
Ya udah, aku pulang ya.
Makasih ya.
ya udah aku mau
ya udah aku mau
ya udah aku mau
Aku ajakin kamu jalan-jalan.
Gak apa-apa kok. Aku malah senang lagi.
Udah lama kan kita nggak jalan-jalan berduaan.
Cewek, ada yang pacaran.
Rupanya ada yang lagi pacaran ini.
Kalau kamu lewat jalan sini harus bayar.
Ngerti gak? Cepet.
Gimana kalau malam ini tidur sama abang?
Berani juga tuh cewek.
Kurang ajar nih cewek.
Udah, udah.
Ya.
ada yang lagi ya
Mau ngelakuin ini semua.
Mereka nggak melukai kamu kan?
Aku baik-baik aja.
Dan semua itu berkat kamu.
Kenapa sih kamu bego banget?
Kalau kamu sampai mati gimana?
Aku sangat mencintai kamu.
Aku akan melakukan apa aja untuk melindungi kamu.
Makasih ya, Edgar.
Apa tawaran kamu yang waktu itu masih berlaku?
Tawaran untuk menikah dengan kamu.
Aku akan selalu nungguin kamu sampai kamu siap.
Sekarang aku udah siap.
Aku mau menikah sama kamu.
aku mau nungguin kamu
Kalau aku udah siap.
Kita menghadap ke bapak kamu.
Aku akan merawat kamu sampai kamu benar-benar sembuh.
Ini adalah hari yang paling bahagia dalam hidup aku, Ra.
Aku sudah memutuskan untuk menikah dengan Edgar.
Semoga kamu juga menemukan gadis yang lebih pantas.
Kamu betul-betul anak durhaka.
Bikin Papa marah.
Bikin Mama kesel.
Tapi Bapak tidak bisa ingkari kalau Bapak kangen sama kamu.
Papa kangen sama kamu.
Gimana kamu sekarang?
Iya, ada apa, Saskia?
Dokter Edgar ingin bicara dengan Anda.
Selamat siang, Pak Ferry.
Apa hari ini Bapak sibuk?
Bisa kita ketemu, Pak?
Kalau gitu kita ketemu di Cinnamon Cafe jam 7 malam ya, Pak.
Pak Ferry pasti akan senang sekali kalau dia tahu Sri dan Ratu bersatu kembali.
Aku tadi telepon bapak kamu.
Dan dia bersedia ketemu nanti malam.
Bagus kalau gitu.
Kamu dandan yang cantik ya.
Aku yakin bapak kamu pasti akan surprise sekali ketemu kamu nanti.
Apalagi kita bawa berita gembira buat dia.
Nanti aku dandan.
Ya udah sampai ketemu ya.
Alhamdulillah ya Rama.
Sakit ibu udah mulai sembuh.
Cuma ini sisa nih bengkak sedikit.
Dan ibu juga udah bisa mulai buka warungnya lagi.
Dan yang paling menyenangkan adalah kita udah nggak punya utang lagi sekarang.
Semua utang udah terbayar lunas.
Jadi kita udah bisa hidup dengan tenang.
Nggak dikejar-kejar lagi sama penagih hutang.
Kamu kenapa ngelamun?
Rama kangen sama Ratu, Bu.
Rama udah lama gak ketemu sama dia.
Udahlah Rama, kamu gak perlu mikirin Ratu lagi.
Udah jelas sekarang ada Rosa yang baik hati sama kamu.
Pokoknya sama keluarga kita kan?
Rosa itu emang baik.
Tapi kan yang namanya cinta tuh nggak bisa dipaksain, Bu.
Rama cuma cinta sama Ratu.
Kamu lihat sendiri coba sekarang.
Kamu sendiri nggak tahu di mana Ratu berada.
Masa kamu mengharapkan perempuan yang gak jelas di mana keberadaannya?
Iya sih, Bu, tapi kan.
Udahlah Rama, kita nggak perlu bahas ini lagi ya.
Ya udah, sekarang kamu bantuin ibu aja.